Salah, dekornya salah, cateringnya nggak ada.
Saya kaget dong, saya tuh udah berapa jam lagi saya mau mulai.
Di atas semua orang tuh ngeliat nggak ada makanannya orang banyak. Sepasang suami istri yang baru saja menikah menuntut pemilik wedding organizer PM mengembalikan uangnya. Itu gedung.
Korban mengaku saat resepsi pernikahan berlangsung, pihak WO tidak kunjung tiba.
Isnaini menyatakan ia mengambil paket wedding berupa catering, baju, dan rias pengantin, MC, dan entertainer.
Namun di saat hari H, seluruh paket yang dijanjikan tidak ada.
Padahal ia sudah membayar lunas sebesar 65 juta.
Rupiah. Di hari H itu saya kagetnya pada saat saya didandanin jam 2 siang, itu dekor dan catering belum datang sama sekali.
Sampai akhirnya jam 3 sampai akad pun nggak ada WO-nya, nggak ada tim dari Pandamanda.
Wedding organizer nggak ada orang.
Kemudian catering juga nggak datang dan dekor pun nggak ada.
Dekor itu dibantu sama pihak pengelola gedung karena kasihan pengantin.
Dari hasil penyelidikan awal.
Polres Metro Depok tercatat 28 orang yang mengaku menjadi korban.
Sejumlah calon pengantin mengaku ingin meminta uang muka yang telah mereka bayarkan ke wedding organizer tersebut.
Jadi sudah ada dua korban.
Selanjutnya kami lakukan pendalaman, penyelidikan, dan diketahui dan saat ini sudah hadir, ini ada 28 orang.
Orang yang merasa tertipu, tetapi memang untuk eventnya ini baru dilaksanakan baru mulai minggu depan sampai kemudian Agustus.
Jadi sudah kami data.
Total mereka rata-rata sudah melakukan transfer atau pembayaran ini kisaran dari 50 sampai dengan 100 juta.
Ini yang sudah terdata.
Kaitan ini kami terus lakukan pendalaman sehingga nanti kami akan sampaikan hasil penyelidikannya.
Polisi masih menyelidiki kasus ini, sementara pemilik wedding organizer saat ini sudah diamankan di Polresto Depok, Jawa Barat.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.